Andre, andai kamu tahu, aku kangen sama kamu. Aku jatuh cinta.
Sama kamu. Bahkan setelah kamu marah dan usir aku tetap sayang.

Sadar sekarang kalau ternyata aku begitu merindukan Andre.
Ternyata selama ini aku udah betul-betul jatuh cinta sama dia.
Tapi enggak, aku nggak boleh membiarkan rasa itu terus berkembang.
Aku harus melupakan Andre.
tante ya allah
tante ya allah
Ya Allah, Tante.
Dan Andre sangat butuh sama kamu.
Dan kamu pergi dari sini.
Andri, nggak boleh.
Kamu pergi dari sini.
andre ini dewi dia udah bangun
Gak enak perasaan saya, Ma.
Saya merasa bersalah sama Dewi.
Dia pasti sakit hati kan?
Karena perlakuannya Andre.
Padahal semua ini bukan salah dia.
Kita yang maksa dia untuk ngelakuin.
Mama juga ingat terus sama dia.
Dia gadis baik kan?
Yang jelas saya nggak bisa tinggal diam.
Kamu mau ngapain?
Saya mau usaha untuk cari Dewi dan minta maaf sama dia.
Mengganjal di hati harus minta maaf.
Ma. Ya, oke. Assalamualaikum.
Apa, Bu? Cari Dewi yang tinggal di rumah ini.
Oh, dia udah pindah, Bu.
Ya, ayah kagak tahu, Bu.
Ya, ayah kagak tahu dia pindah ke mana.
Pokoknya dia udah kagak ada di sini.
Aduh, kamu ke mana?
Tante utang maaf sama kamu.
Dre, kenapa kita saling kenal dengan cara yang salah?
Dengan cara yang bikin kamu benci sama aku.
Andre, andai kamu tahu.
Aku kangen sama kamu.
Aku jatuh cinta sama kamu.
Bahkan setelah kamu.
Marah dan usir aku.
Dewi, diam, diam, diam.
Jangan pernah mengganggu istri saya.
Kamu jangan pernah ngaku-ngaku dia sebagai istri kamu ya.
kamu mau buktinya

sudah kamu sudah bersedih semua
jangan menghargai sedikit
jangan lupa bagifi
Saya.
Pak.
or daripada kamu

kalau kamu nampain sama apa
Kayak gitu. Ada apa, Wi? Ceritakan aja sama saya.
Saya mau kok dengar cerita kamu.
Kamu pasti punya alasan. Kenapa kamu menatap dia seperti itu?
Saya mau Kowi jadi pendengar yang baik untuk kamu.
Oh, jadi begitu ceritanya, Wi.
Iya, Pak. Dia bilang kalau saya itu penipu.
Dia benci sekali sama saya.
Ya, saya tahu dia punya hak marah sama saya.
Tapi saya betul-betul sedih.
Soalnya saya sama sekali nggak punya niat jahat sama dia.
Ya, sudahlah, Wi.
Saya percaya kok sama kamu.
Kamu itu.
Kan gadis yang baik.
Jadi nggak mungkinlah kamu berbuat jahat.
Lagi pula ngapain sih kamu mikirin dia?
Sementara dia aja nggak mikirin kamu.
Dia kok yang rugi.
Masa dia nggak percaya sama orang yang sebaik kamu?
Dan telah ku berikan seluruh hati.
dan entah ku berikan seluruh hati
Gua harus kinclong nih.
Enggak, tadi kamu.
Norak.
Enggak.
ya dengan percaya kamu
Kamu teh.
jangan kw basin
Enggak, yang itu.
Dunia.
Udah edan.
Mendingan gangguin.
Kelihatannya bahagia banget, Non.
Ada kemajuan nggak hubungan Nonila sama Mas Andre?
Setelah kepergiannya Dewi.
Mas Andri jadinya sama Nonila.
Menurut saya sih jangan terlalu berharap, Non.
Belum sembuh betul dari gangguan jiwanya.
Kok mukul sih, Non?
Berisik soalnya lo.
Eh, lu tuh cuma supir gue.
Ngapain lo pakai komen-komen masalah gue?
Emangnya gue minta pendapat lo apa?
Sekali lagi lo bawel ya.
Bener-bener gue timpukin muka lo.
Cuma ngasih pendapat.
Siapa yang minta pendapat?
Jadi supir kenapa sih bawel banget? Ya udah.
ya udah sekarang
Kan cuma nyuruh.
Ini mobil dari tadi gue juga udah duduk.
Bener, kamu udah tahu tempat kerjanya?
Yaudah gini aja.
Ya.
akhirnya aku bisa juga ketemu sama dewi
ya udah selalu berhenti
ya udah selalu berhenti
ya udah selalu berhenti
Akhirnya.
ya udah selalu berhenti
ya udah selalu berhenti
ya udah selalu berhenti
ya udah selalu berhenti
ya udah selalu berhenti
ya udah selalu berhenti
ya udah selalu berhenti
ya udah selalu berhenti
ya udah selalu berhenti
ya udah selalu berhenti
ya udah selalu berhenti
ya udah selalu berhenti
ya udah selalu berhenti
ya udah selalu berhenti
ya udah selalu berhenti
ya udah selalu berhenti
ya udah selalu berhenti
ya udah selalu berhenti